Ini pura-pura tiga-tiganya ini. Pura-pura ini mah. Susah banget mau bangun sih. Hah? Buat kalian juga. Memang awalnya susah.
Alhamdulillah. Ustadz, tunggu. Ustadz bilang mereka tadarusan, tapi kok nggak ada suaranya?
Mungkin mereka pakai mode silent kali.
Dilihat dari gayanya sih khusyuk banget ngajinya. Al-Quran.
Cuma satu, pantesan aja mereka rebutan bacanya.
Yang begini nih, kalau dibangunin paling ngomongnya, "Ustaz, lagi enak-enak bangun ditidurin."
Lagi enak tidur dibangunin. Itu dia Rp500.000. Tenang Ustadz ya. Biar saya kasih mereka hukuman yang lebih.
Berat. Jangan, jangan Ustadz, ntar dulu.
Aduh, Sobri. Lah, lah, lah, ya. Eh, Ustaz, kok Lukman begitu?
Lukman? Lukman, kamu tidur? Iya.
Tidur jawab. Tenang Ustaz, kita kasih hukuman mereka yang lebih berat lagi.
Eh, tunggu, tunggu, Ustadz. Jangan, Ustadz. Ustadz lihat deh mereka tuh.
Kasian, kelihatannya mereka tuh capek banget gitu mukanya. Kasian kan mereka, Ustadz.
Gini aja Ustadz ya, kita kasih waktu mereka buat istirahat dulu ya, cuman nggak di masjid.
Jadi kita suruh mereka untuk pindah ke kamarnya. Gimana?
Oke, saya setuju sama.
Ayo bangun, bangun, bangun.
Tidur aneh-aneh aja tuh, bangun, bangun, bangun semua.
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Iya, pindah ke kamar. Pindah ke kamar ya.
Ayo istirahat. Indra bangun, Asun semua, Sobri.
Ustadz Lukman, Lukman.
Ada gulai ayam.
Ustadz. Assalamualaikum.
Udah, Pak Ustadz.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Atau Lukman tidur di situ. Yuk.
Aduh.
Kok nggak lihat-lihat sih?
Gak ngeliat gimana?
Orang nyaring begini kok.
Ini ngapa ditaruh di jalan?
Makanan, bukannya di dapur.
Ini namanya mengganggu ketertiban umum.
Ih, ngemek sembarangan aja.
Bantuin, jangan pakai ngomong.
Bener tuh Pak Srikiti.
Ini kayaknya berat banget.
Pancinya gede banget.
Wanita makhluk yang sangat lemah.
Pasrikiti bantuin dong.
Apa jangan-jangan mau dibilang makhluk lemah juga?
Waduh, waduh, waduh.
Aduh, Ustadz sembarangan banget kalau ngomong.
Dia kata badan saya kecil juga, naga saya kuat. Jangan kata timbang panci, pohon nangka saya panggul. Ya, bisa. Tebak, tiba.
jangan kata dibuang panji ponang kasih panggul
Dua, tiga.
Loh, kok nggak ada?
kok nggak ada istri
Enteng.
Jangan sombong jadi oyang.
Semuanya bangun sahur yuk.
Bangun yuk, sahur yuk.
Pules apa kagak ini, Boy?
Iya, pada pulas banget tidurnya nih.
Ini bakal lama Pak Srikiti ya.
Begitu mereka bangun, udah imsak.
Mereka nyampe ke ruang makan udah azan subuh.
Udah jam subuh.
Ujung-ujungnya nggak sahur.
Nggak puasa dah tuh.
Saya punya ide.
Pinjam kuping boleh?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Saya mau beli rotinya dong, Bang.
Rasa apa, Dek?
Rasa yang pernah ada di antara kita.
Puitis banget si Sobri.
Ini pasti pura-pura tidur.
Tahu bulat. Digoreng dadakan. Di mana tuh?
Ini mah.
Haikal.
Susah banget mau bangun sih.
Buat kalian juga.
Memang awalnya susah.
Di dalam makanan sahur itu.
Ada berkah yang berlimpah.
Sebelum kalian ke ruang makan.
Ganti baju dulu.
Assalamualaikum ya.
Sebentar, Pak De.
Kayaknya yang dua tuh pules banget.
Gak enak kan kalau semuanya berdoa tapi mereka berdua enggak.
Ah, gini Pak Ustadz, saya punya ide.
Makanya biasain cuci muka dulu kalau bangun tidur biar seger, biar gak ngantuk.
Teman-teman kamu belum pada makan, kamu udah makan aja duluan.
Dibilang ini Ustaz.
Yuk semua kembali ke posisinya.
Kembali, kembali, kembali.
Jangan dimakan dulu ya, kita berdoa dulu ya.
Kembali ke posisinya.
Yuk, tunggu, jangan dimakan dulu.
Lukman, jangan dimakan dulu.
Sebelumnya kita niat puasa dulu ya.
Setelah itu baru kita doa untuk makan.
Nawaitu soma godin an adai fardhi syahri.
Ramadana hazihi sanati lillahi ta'ala.
Sekarang doa mau makannya.
Allahumma barik lana fima rozak.
Bukannya itu tanda tangan Ustadz Musa ya?
Emangnya kemarin Ustadz Musa yang ceramah?
Ya enggak sih.
Tapi ya pakai tanda tangan Ustadz Musa aja.
Nggak ketahuan ini kok.
Eh Sobri, kita itu nggak boleh memalsukan tanda tangan.
Emang kalian denger ceramahnya, ha?
Terus udah ada tanda tangan penceramahnya?
Elah sob.
Santai aja kali, diperiksa juga nanti satu minggu lagi.
Sokim.
Nama pencerahan.
Musa. Eh, kamu tuh yang gimana sih?
Udah tahu seminggu lagi.
Kal, buku drama kita.
Belum diapa-apain kan?
Aduh, jadi gimana dong, Kak?
Iya, bener banget tuh, Sun.
Itu mana namanya sungguh.
Pasti dapat hukuman.
Gimana kalau kita bikin tanda tangan sendiri aja?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Silahkan kalian kumpulkan buku catatan ceramah kalian sekarang.